Berikutnya potongan video Bupati Banyumas, Jawa Tengah Ahmad Hussein yang menanyakan calon presiden kepada mahasiswa baru.
Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto viral di media sosial.
Pasalnya tiga mahasiswa baru yang ditanya semuanya mantap menjawab Anies Baswedan.
Jawaban ketiga mahasiswa baru ini kontan membuat bupati yang diusung oleh PDIP.
Ini sempat terhenyak karena berbeda dengan pilihannya, yaitu Ganjar Pranowo.
Ketika ditemui pada hari Rabu, Ahmad Hussein tidak mempermasalahkan video tersebut meskipun jawaban dari ketiga mahasiswa baru yang ditanya tidak sesuai dengan harapannya.
Bahkan ketiga mahasiswa ini tetap dipilih sebagai ajudan milenial di kantornya bersama dua mahasiswa baru lainnya.
jawaban ketiga mahasiswa baru ini kontang buat bupati yang ditanya semuanya mantap menjawab anies baswedan